Ada yang suka, ada juga yang tidak.
Ada yang berpendapat 100 hari pemerintahan Anies Sandi di ibu kota.
Sudah banyak pencapaian yang pro rakyat.
Namun ada juga yang menuding kebijakan kedua pemimpin Jakarta ini.
Kontroversial dengan banyak menabrak undang-undang.
Kita akan mengulasnya malam hari ini, tepat di 100 hari.
Kepemimpinan Anies Sandi di DKI.
Bersama dengan Rikrik Rizkiana yang merupakan Ketua Komite Harmonisasi Regulasi TGUPP.
Selamat malam Pak Rikrik. Terima kasih.
Kasih sudah hadir. Kemudian ada Gembong Warsono yang merupakan Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPRD DKI Jakarta.
selamat malam pak gembong terima kasih
Sudah hadir malam hari ini ada Pak Nirwono Yoga.
Yang merupakan akademisi tata kota dari Universitas Trisakti.
Terima kasih sudah hadir.
Kita akan mulai malam hari ini mungkin dengan melihat terlebih dahulu ya.
Sejumlah hal yang kemudian paling tidak diklaim ataupun sudah diumumkan.
Merupakan capaian-capaian ataupun juga masih dalam proses.
Yang dikerjakan oleh Gubernur Anies Baswedan.
Dan wakilnya Sandiaga Uno dalam bentuk infografis berikut ini.
Dalam 100 hari ini memang ada sejumlah hal ya yang cukup banyak sekali.
Tapi yang kemudian menjadi sering diumumkan.
Ini mungkin ada yang versi lebih singkat ya, yang menjadi 7 janji Anies Sandi.
Ini dia program rumah DP 0 rupiah yang kemudian sekarang juga banyak.
Diapresiasi, tetapi banyak juga yang mengomentari katanya rumah tapak kok.
Jadi rumah susun begitu ya, rumah lapis istilahnya dari Pak Anies. Kemudian program transportasi terintegrasi.
Ini dengan istilah OKO trip Pak ya, Rik ya, dengan Rp5.000.
Kemudian yang tidak kalah populernya kebijakan saat itu.
Yang banyak yang menganggapnya sebagai gebrakan.
Tapi juga ada yang meragukan dengan menutup Alexis.
Dan kemudian ada beberapa hal yang lain.
Soal reklamasi ini juga polemiknya sampai ke tingkat nasional.
Tapi sikap tegas juga disampaikan menghentikan reklamasi.
Dan kemudian soal hentikan penggusuran ini juga masih menjadi banyak perdebatan.
Tapi inilah pemimpin ya sebuah provinsi ataupun karakter pemimpin seperti itu.
Pasti ada yang suka, ada juga yang tidak.
Tapi kalau kita lihat, saya tidak mulai dari Pak Rikrik, saya mulai dari Pak Gembong dulu.
Kenapa saya ingin melihat?
Pak Gembong, bukankah memang harus diapresiasi?
Beberapa hari kemudian Alexis ditutup.
Sesuai janji kampanye, Pak.
Kalau menurut Anda ini sebuah hal yang cukup positif tidak?
Dari kinerja Anies Sandi?
Dalam konteks penutupan Alexisnya positif.
Tetapi apakah itu prestasi Anies Sandi? Bukan.
Karena memang dia sudah habis masa izin yang diberikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Jadi artinya penutupan Alexis itu bukan karena hebatnya Anies Sandi menentukan kinerja di Provinsi DKI Jakarta itu.
Ini memang sudah habis waktunya.
Dengan sendirinya. Dengan sendirinya.
Dan kemudian follow up selanjutnya tidak ada penutupan penutupan tempat lain yang serupa.
Kan nggak ada.
Sampai dengan hari ini kan nggak kita saksikan lagi.
Apakah cuma Alexis Tok kan enggak juga.
Jadi kalau kita hanya fokus pada Alexis saat itu, oke, kita acungi jempol.
Tapi persoalan yang seperti Alex ini bukan satu-satunya.
Faktanya sampai hari ini nggak ada yang dilakukan oleh Pak Anies.
Tapi kalau janji kampanyenya kan memang menutup Alexis tidak ngomong yang lain-lain, Pak ya.
kalau sesuai dengan
Kalau mau mencoba dengan konsisten.
Tetapi itu juga bukan prestasi.
Karena itu tadi saya katakan tanpa.
Tanpa dia janji kampanye pun itu dengan sendiri akan ditutup.
Kalau ada yang bilang misalnya pemimpinnya bukan Anies Sandi, bisa saja diperpanjang.
Belum tentu juga.
Jadi nggak serta merta seperti itu juga, Mas.
Baik, Pak Riri ada komentar.
Bukan prestasi dari Anies Sandi.
Jadi gini, mungkin saya awali dulu dengan apa namanya, dengan bahwa seluruh visi misi yang dibuat Anies Sandi itu berdasarkan data.
Jadi berdasarkan survei.
Sehingga yang kemudian dijanjikan dan kemudian dilaksanakan itu ya sesuai dengan apa yang diinginkan oleh mayoritas penduduk Jakarta.
Maka dari itu ketika kemudian misalkan ada terkait dengan polemik.
Misalkan mengenai penutupan Alexis.
Ya tadi seperti Masnya juga menyampaikan bahwa kalau gubernur lain barangkali bisa diperpanjang gitu loh.
Walaupun belum tentu juga kata Pak Gembong ya.
Karena sebelum kita memutuskan untuk tidak memperpanjang ya.
Tidak memproses apa namanya perpanjangan izin itu.
Izin-izin untuk fungsi yang lain kan sudah diberikan oleh Fajar.
Oleh gubernur sebelumnya kan begitu loh.
maksudnya izin izin yang terkait tempat tempat seperti alexis maksudnya
Jadi Alexis itu kan penggunaannya beberapa, Pak.
Ada hotelnya, ada geria pijatnya, ada ini macam.
Yang diberikan Pak Jarod yang mana? Ya.
Nah, yang sudah diberikan oleh Pak Jarod ada beberapa.
Termasuk kalau nggak salah Gria Pijatnya atau.
Saya lupa lah ya secara detail.
Cuma dari 5 kalau nggak salah izin itu sudah diberikan diperpanjang sebelumnya oleh Pak Jarod.
Nah, yang dua enggak, termasuk mengenai masalah apa namanya ya pijatnya barangkali yang tidak diperpanjang.
Jadi artinya apa?
Artinya kalau seandainya misalkan.
Bukan Pak Anies Sandi. Bukan Anissa.
Bukan Pak Anies Sandi ya.
Terus kemudian itu expirednya di zaman sebelumnya gitu ya.
Barangkali diperpanjang karena itu sudah seolah-olah paket kan begitu loh.
Justru yang masa kadaluarsa itu izin.
Jadi saat itu yang ditutup Griya Pijet loh, jangan salah loh.
Yang berakhir itu griya pijatnya.
Bukan Pak Jarod memperpanjang gerah pijat.
Enggak, justru maksud saya izin-izin yang lain.
Justru yang sekarang expired di masa Anies adalah Griya Pijat.
Nah, yang sebelumnya beberapa bulan sebelum Pak Anies menjabat.
Ya, itu ada izin-izin yang lain termasuk hotel kalau nggak salah restoran dan sebagainya gitu.
Yang diperpanjang oleh Pak Jarod gitu loh.
Nah, jadi justru kita memutuskan ya udah.
Alhamdulillah tinggal masih ada dua nih izin yang kemudian kita.
Belum diperpanjang kan gitu loh.
Akhirnya ditutup begitu ya.
Tadi kita nggak perpanjang.
Jadi artinya kalau toh misalkan Alexis masih beroperasi untuk hal yang lain.
Ya, yang di luar dari Griya Pijat ya, karena memang izinnya sudah diperpanjang sebelumnya.
Gitu loh, seperti itu.
Baik, Pak Nirwono, tanggapan Anda seperti apa?
Karena biasanya begini ya.
Ada pemimpin janji.
Janji begitu banyak dan lain sebagainya.
Kemudian untuk menagih menutup tempat-tempat seperti Alexis dan lain sebagainya.
Itu kan biasanya hal hal yang sangat sensitif dibahas oleh pemimpin ya.
Agak susah karena terkait mungkin dengan backing dan lain sebagainya.
selalu itu yang menjadi perbincangan
Rahasia umum seperti itu.
Tapi ini kemudian saat ditutup sempat menjadi mengejutkan juga di publik gitu ya.
Walaupun kemudian pandangannya tetap menjadi dua.
Ada yang mengapresiasi, ada juga yang berpandangan bahwa wah ini hanya kemudian semacam menghibur.
Sedikitlah buat warga DKI.
Tapi kalau pandangan Anda secara apa?
Tata kota begitu, kemudian gebrakan menutup Alexis ini menjadi sebuah gebrakan yang menjadi sebuah gebrakan ukuran keberhasilan tidak di 100 hari ini paling tidak?
Ya, ada tiga catatan saya ya dari pemantauan di lapangan.
Yang pertama memang pada awal penutupan Alexis mendapatkan apresiasi yang positif dari masyarakat. Gitu.
Nah, tetapi yang dikatakan Pak Gembong tadi ya.
Ada PR yang kedua.
Sampai dengan sekarang ini kan Dinas Pariwisata dan Kebudayaan yang bertanggung jawab terhadap pengeluaran.
Izin termasuk Badan Pelayanan Terpadu Satu Pintu ya.
Belum memberikan informasi tindak lanjut dari penutupan tempat tempat hiburan yang lain.
Ini sebenarnya yang kita tunggu juga sebenarnya.
Diskotik Diamond itu udah, Pak.
Betul, setelah itu ya.
betul izin tidak diperpanjang
Ada, berarti ada.
Ada, Pak.
Nah, justru maksud saya ini kan kita tinggal lihat prosesnya aja.
Ya, yang sudah
Maksudnya nggak bisa ditutup serentak bersamaan gitu nggak bisa? Bukan.
Ya artinya sih kalau menurut saya dalam konteks ini kan Pak Anies itu cukup bijaksana.
Dalam melihat ya.
Kalau orang dicabut izinnya begitu saja, barangkali bagaimana mereka mau adjust kan gitu loh.
Nah, kalau sekarang sudah tahu akan expired katakanlah satu tahun lagi.
Mestinya kelihatan kebijakan apa namanya gubernur yang sekarang bahwa dia nggak akan memperpanjang.
Dia bisa masa transisi gitu loh.
Kita nggak sampai orang sembarangan mencabut apa namanya.
Izin begitu saja tanpa.
Dengan usulan yang akan dikembangkan oleh Pak Anies, yaitu tentang.
Kota wisata halal. Ya.
Pasca penutupan IHSG ini kemudian timbul wacana.
Kota Jakarta menjadi kota wisata halal.
Sebenarnya yang kita harapkan adalah harusnya keluar apa sih kriteria kota wisata halal gitu.
Kalau kita bicara di
Ini belum ya?
Sementara kalau di Indonesia baru ada dua kota yang menyatakan sebagai kota wisata halal.
Yaitu satu kota Mataram, dua kota Banda Aceh.
Nah, ini kan ada contoh umpamanya.
Nah, Jakarta akan menuju ke mana?
Ini nanti terkait dengan Pak Rick tadi bilang bahwa.
Bagaimana dengan tempat tempat hiburan lain?
Yang masa izinnya habis dalam periode 5 tahun ke depan.
Karena kan terkait dengan konsep wisata halal tadi gitu.
Apakah tempat hiburan tadi seperti apa sih yang boleh dan yang tidak.
Karena kita terkait juga dengan sebagai kota investasi.
Nah, ini yang kita tunggu sebenarnya dalam beberapa bulan ke depan ini harusnya keluar.
dan tentunya teman teman
Jadi maksudnya sebelum belum ketika dalam 100 hari ini belum ada kriteria wisata kota halal.
Tapi kemudian tempat tempat seperti Alexis dan Diskotek Diamond tadi ditutup begitu.
Artinya nggak masalah, wajar wajar.
Kita tunggu saja begitu.
Harusnya dengan penutupan tadi.
Atau harusnya bersamaan?
Ini kita bicara soal satu, kepastian investasi.
Kita bicara juga bagaimana pengusaha tempat-tempat hiburan tadi ada kepastian hukum umpamanya.
Apakah cukup satu tahun?
Apakah 5 tahun?
Kan kita perlu ada kepastian itu.
Kemudian yang kedua.
Dinas Pariwisata terutama yang membawai bidang ini.
Bisa langsung memberikan tempat-tempat himpunan mana yang diindikasikan oleh masyarakat.
Tidak sesuai dengan perizinan gitu.
Jadi dengan demikian.
masyarakat bisa menilai
Bahwa tadi.
Ada keadilan setelah penutupan Alexis diikuti oleh diskotik, oleh tempat-tempat hiburan lain.
Nah, itu yang sebenarnya yang kita pantau, Mas.
Ada yang menarik ketika di 100 hari ini muncul wacana.
Beberapa waktu sebelumnya sebenarnya juga.
Tapi dalam konteks 100 hari ini muncul wacana yang disebut sebut dari fraksi PDI Perjuangan di DPRD DKI.
Akan melakukan interpelasi kepada Anies Sandi.
Kenapa ini Pak Gembong kok tiba-tiba 100 hari ini bukan mengkritik misalnya?
Atau mengapresiasi atau mengkritik.
Kemudian malah mengajukan dengan mengadu wacana interpelasi ini.
Disebut-sebut sama kader Gerindra disebut ini belum move on.
Ini bukan masalah move on atau tidak move on.
Tetapi adalah persoalan kita sebagai pemimpin DKI Jakarta harus mampu memberikan teladan dalam konteks penegakan hukum di Provinsi DKI Jakarta.
Di situlah itu titiknya.
Jadi ayo Pak Anies dan Pak Sandi.
Berikanlah teladan kepada warga Jakarta untuk taat hukum.
Contoh yang tidak taat hukumnya apa misalnya?
Contohnya, ketika Pak Anies menempatkan PKL di Jalan Tanah Abang.
Itu kan bertabrakan dengan hukum.
Yang kedua, ketika wacana Pak Anies ingin mengoperasikan kembali, memperbolehkan operasi kembali.
Becak di Provinsi DKI Jakarta itu kan bertabrakan dengan Perda.
Hal-hal seperti inilah yang ingin kita pertanyakan pada gubernur.
Hak bertanya ya, interpelasi ya.
Jadi sebetulnya bukan hal yang luar biasa, Mas Indra.
Jadi kita sebagai anggota dewan ingin menggunakan hak kita sebagai anggota dewan.
Supaya maksimal peran.
Kenapa tidak diundang rapat misalnya kalau istilahnya rapat dengar pendapat dulu misalnya.
Kenapa langsung masuk menggunakan hak?
Interpelasi kan salah satu hak yang istimewa di DPRD.
Biasa saja lah.
Biasa saja lah.
Hal yang biasa.
Karena interpelasi nanti bisa masuk ke angket jangan-jangan.
Lihat lagi perkembangan kayak apa ke depan kan gitu.
Bagaimana Pak Rikrik, ada wacana interpelasi ini?
Apa bukan tudingan ya.
Dengan apa namanya dugaan dugaan yang diajukan melanggar sejumlah peraturan perundangan dalam kebijakan.
Artinya mari kita secara jernih melihat perda-perda itu.
Seperti misalkan perda tentang penataan Tanah Abang. Gitu.
Pengalihan fungsi ya.
Dari jalan, dari trotoar segala macam dalam konteks yang di Tanah Abang itu.
Itu dilakukan oleh pemerintah, Pak.
Ya, sebagai program pemerintah.
Sama juga dengan becak juga.
Itu merupakan program pemerintah.
pemerintah pusat atau pemerintah dki
Artinya itu tidak dilakukan oleh orang perseorangan atau badan gitu loh.
Yang dilarang oleh dua perda itu, Pak.
Itu adalah setiap orang.
Orang itu siapa, Pak?
Bunyi bunyinya begitu ya?
Jadi dibaca lagi definisinya.
Kalau dibilang setiap orang.
Ya, orang yang disebut orang itu siapa?
Bukan Pemda, Pak.
Tapi kalau program pemerintah boleh?
Saya melihat di dalam dua perda-perda yang ada.
Itu yang menjadi subyek yang dilarang itu adalah yang bukan pemerintah.
Jadi kalau pemerintah punya kebijakan.
Itu boleh saja.
Diskresi berarti.
Ya kayak misalkan yang untuk perda beca ataupun tibum itu.
Kan disebutkan setiap orang atau badan.
Coba dilihat lagi definisi orang dan badan itu.
Jadi artinya semua.
Tidak bisa masuk kategori.
Tapi begini, Mas Indra.
Nah, ini bedanya, Pak.
Kalau dalam konteks ini adalah program pemerintah.
Termasuk DP 0, Pak.
DP dikatakan oh melanggar ketentuan BI segala macam.
Loh, ketentuan BI ini sendiri mengatakan kalau itu program pemerintah.
Ada bunyinya begitu.
Ada bunyinya begitu.
Jadi artinya sekarang ya dengan segala macam perda, aturan dan segala macam yang ada sekarang itu.
Ternyata ya alhamdulillah ya ini pemimpin ya yang kemudian bisa merasakan apa namanya.
Getaran dari kebutuhan masyarakat, aspirasi masyarakat.
Itu masih dimungkinkan untuk melakukan diskresi ataupun bukan diskresi.
Kalau diskresi barangkali penyimpangan.
Ini melaksanakan program gitu loh.
Ya, dengan baik gitu loh.
Jadi itu intinya secara sederhana tidak ada aturan perundangan yang dilanggar atau perda yang dilanggar.
Karena itu hanya untuk perorangan dan badan.
Perorangan badan, Pak.
Bisa diartikan seperti itu, Pak Gembong?
Setelah jeda ya kita jawabnya, Pak.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Sebelum kita jeda untuk break tadi, Pak Gembong sudah siap-siap untuk menjawab.
Nah sekarang silakan Pak.
Itu disebutkan dalam peraturan perundangannya perorangan atau badan.
Jadi bukan pemerintah.
Kalau pemerintah dalam konteks program boleh misalnya menutup jalan Jati Baru, Tanah Abang dan lain sebagainya.
Menurut Pak Rikrik tadi ya.
Pak Rikrik mengatakan seperti itu kan diskresinya gubernur.
Ketika bicara kebijakan itu kan arahnya ke mana kebijakan itu.
Makanya selalu saya sampaikan bahwa sampai dengan 100 hari ini kebijakan yang disampaikan oleh Pak Anies dan Pak Sandi baru sebatas kebijakan seolah-olah.
Kenapa kok bisa kebijakan seolah-olah?
Kebijakan seolah-olah pro kepada rakyat kecil.
Tapi faktanya bahwa itu sebetulnya pemiskinan kepada rakyat kecil.
Yang membuat ini bisa terbukti perkataan dari Pak Gembong apa contohnya misalnya?
Ketika bicara hari gini kita bicara pengayuh becak.
Harusnya yang dengan alokasi anggaran 77,1 triliun, Pak Anies dan Pak Sandi mampu mengalih profesikan mereka kepada profesi yang lain.
Maksudnya penarik becak.
Coba kita alih profesi misalnya di tukang bakso misalkan.
Jadi pengusaha mie misalkan.
Kita berikan pelatihan kepada mereka agar mereka lebih berdaya.
Harkat dan martabatnya kita naikkan.
Hari gini di era digital seperti ini ada orang mengayuh becak, apa nggak kasihan seperti itu?
Inilah yang selalu saya katakan, ini adalah kebijakan seolah-olah.
Seolah-olah pro kepada rakyat kecil, tapi sebetulnya ada pemiskinan pada rakyat kecil.
Pemiskinannya di mana?
Kalau misalnya mempersilahkan.
Sekarang saya mau
Tetap mengayuh becak gitu ya.
Mereka tetap mengayuh becak.
Apakah mereka bisa bersaing dengan ojek online misalkan?
nggak realistis maksudnya
Dengan era digital seperti orang di rumah sambil tidur.
Nggak perlu nyari keluar.
Nggak perlu keluar.
Mereka tahu-tahu udah datang sampai di depan rumah.
Hal seperti ini yang harus kita baca secara realistis.
Kan gitu loh.
Bahwa Pak Anies punya diskresi seperti
Oke lah itu silahkan.
Tetapi sekali lagi.
Dalam konteks pemberdayaan rakyat Jakarta.
Ini yang harus kita dorong bersama-sama.
Sebelum dijawab Pak Rikrik.
Artinya saya mau luruskan tadi.
Kalau soal yang Tanah Abang.
Jadi tidak melanggar peraturan perundangan?
Dengan penjelasan Pak Rikrik tadi.
Saya tetap berpegang pada itu tadi.
Bahwa ada undang-undang yang dilanggar.
Ada peraturan tentang ketertiban umum.
Ada peraturan tentang tata ruang.
Walaupun tadi kan argumennya seorang atau badan.
Ini kan kita masing-masing punya argumen.
Tetapi sekali lagi.
Bahwa jalan itu peruntukannya bukan untuk jualan.
Itu asumsi yang kita kembangkan.
Sehingga dalam waktu dekat ini.
Coba kita akan galang kekuatan dengan teman-teman fraksi yang lain.
Bagaimana kita menyikapi hal seperti itu.
Masih terkait dengan Tanah Abang dulu ya.
Sebelum kita bicara.
Yang apa becak itu seolah olah pro rakyat.
Kalau Anda melihat bagaimana Pak?
Ya, secara keseluruhan yang kita garis bawahi dalam 100 hari ini adalah.
Menata kota itu perlu dengan etika.
Gitu ya. Menata kota dengan etika.
Nah, dengan etika itu mesti gini.
Di kota ini kan kita sudah.
Punya peruntukannya.
Sudah punya aturan-aturan mainnya lah gitu kan.
Begitu aturan-aturan ini dilanggar.
Atau kemudian ada diskresi.
Setiap kebijakan itu selalu dilihatnya jangan hanya parsial.
Tapi kalau bicara kota.
Begitu dia ada parsial.
Maka kebijakan itu akan berlaku untuk seluruh kawasan di Jakarta.
Nah, dalam kasus Tanah Abang umpamanya.
Begitu PKL boleh berjualan di jalan.
Boleh berjualan di trotoar.

Tanah Abang ya.
Maksudnya parsial.
Begitu dia boleh berjualan di trotoar.
Boleh berjualan di jalan.
Bagaimana dengan dampaknya terhadap pasar-pasar lain di Jakarta?
Boleh nggak kalau PKL tadi berjualan juga melakukan hal yang sama di Pasar Senen?
Di Pasar Jatinegara.
Ini contoh bagaimana.
Turun jalan semua?
Semua turun jalan.
Apa bedanya kalau memang tadi bicara soal keadilan gitu.
Kemudian bicara becak umpamanya.
Dalam selain aturan hukum yang tadi ada.
Dalam konsep penanganan becak ini kan yang kita lihat sebenarnya adalah.
Kalau memang becak itu tadi boleh di kampung.
Wisata gitu kan.
Sekarang apa bedanya kalau tadi becak tadi boleh di pemukiman yang membutuhkan.
Artinya keluar dari perkampungan tadi.
Tapi di permukiman permukiman yang tersebar di seluruh Jakarta.
Jadi ini kan jadi tidak selaras lagi dengan apa yang sudah dibuat dalam pola makro transportasi massal terpadu gitu.
Pada saat bersamaan sejak zamannya Pak Sutiyoso, Pak Foke, kemudian dan juga Pak Jokowi sama Pak Ahok.
Kita sudah mempunyai pola makro transportasi massal yang terpadu.
Yang sekarang lagi dibangun besar-besaran.
Di mana di situ dijelaskan bahwa becak bukan bagian dari angkutan umum.
Bukan alat transportasi bahkan.
Nah, ini kan harusnya kita mengarah fokusnya ke sana gitu.
Kita bicara soal Jakarta ini.
Bicara soal tata kota tadi.
Nah, etika tata kota itu yang kita lihat banyak sekali membuat orang menjadi gamang, Mas.
Ini yang harusnya kita kembalikan.
Karena bagaimana juga setiap kebijakan tadi berlakunya untuk sewilayah.
Tidak bisa parsial.
Sehingga jangan juga diskriminatif aturan itu berlaku.
Oke, dua dulu ya Pak Rikrik.
Jadi intinya soal yang pertama misalnya membolehkan PKL Tanah Abang.
Kalau soal aturan perundangan tadi Anda melihat celahnya begitu kan.
Bahwa itu bukan kepada pemerintah tapi pada orang dan.
PKL boleh nggak jualan di depannya Trans TV ataupun CNN umpamanya?
Kan sama posisinya. Gitu.
Jadi gini, Pak.
Yang namanya peraturan itu yang jelas kan semuanya itu kan ditujukan untuk rakyat ya.
Demikian gitu ya.
Nah, program itu kan, program itu adalah hal yang spesialis kan begitu.
Dibanding dengan aturan yang umum. Nggak bisa kemudian.
Kalau programnya ada di Monas ya udah di Monas kan begitu loh. Ya.
Ya kalau ada.
Itu kan tergantung apa namanya pengalokasian dari program itu.
Dan itu kewenangannya pemerintah DKI.
Kan nggak mungkin kemudian itu berlaku di Tanah Abang.
Programnya di Tanah Abang.
Terus kemudian berlaku di depan Trans TV gitu kan.
Itu yang dikatakan menata kota tidak parsialnya tadi.
Enggak, ini bukan parsial.
Kan gitu loh.
Program itu dalam arti pemerintah melihat kondisi-kondisi tertentu yang pada akhirnya dibutuhkan satu solusi penyelesaian ya.
Yang kalau toh itu bukan permanen.
Kayak misalkan Tanah Abang itu kan bukan permanen, Pak.
Itu kan ditujukan penataan itu untuk.
Karena sedang akan dilakukan pemenahan secara lebih terpadu lagi.
Untuk tata ruang di Tanah Abang itu.
Tapi kalau soal keadilan Pak bagaimana? Misalnya.
Justru keadilan di situ.
Justru keadilan di situ.
Itu adalah sesuatu yang mestinya ya menjadi titik tolak dari setiap kebijakan.
Nah, seperti untuk masalah becak.
Yang jelas semua orang berhak untuk mendapatkan nafkah kan, mencari.
Memilih kehidupan yang layak.
Memilih pekerjaan dan sebagainya.
Nah, terus kemudian ya.
Makanya ini dilihat juga programnya tuh apa.
Jadi jangan dilihat.
Secara umum kan misalnya.
nah apa apa programnya ya
Kayak seperti misalkan ya.
Itu kan kemudian akan tadi sudah dikatakan tujuannya wisata.
Ya, di Kota Tua.
Misalkan di beberapa termasuk di komplek-komplek yang barangkali di situ.
Jadi bukan untuk transportasi maksudnya? Bukan.
Lebih kepada ini adalah memberikan pekerjaan.
Karena apa, Pak?
Karena di awal kami mulai kampanye.
Karena memang saya, Pak Gembong pun tahu saya terlibat dari masa kampanye.
Di awal kita mulai melakukan kampanye.
Kita survei kita sudah menjelaskan.
Bahwa top of mind dari penduduk Jakarta adalah bagaimana mereka bisa memiliki job security.
Ini kita mesti create job sebanyak-banyaknya.
Kita mesti membuat semua orang kreatif untuk melihat.
Kenapa memulainya dengan becak misalnya?
Kalau memulai dengan beca itu adalah satu hal yang pada faktanya pun ya itu masih menjadi profesi di beberapa daerah gitu loh.
Kayak misalkan pagi ini, sore ini kami terus terang menerima aktivis lingkungan yang dia menyampaikan di daerah Jakarta Utara sebagian itu.
Terus ada beberapa gitu, saya lupa detailnya.
Itu masih ada beca.
Dan diperkirakan becak di Jakarta masih beroperasi.
Itu sekitar 1.000.
Padahal dilarang ya dalam perdanya.
Nah, sekarang Ini kalau dibolehkan bisa jadi 5.000.
Nah, justru sekarang kita yang dilakukan bukan pembolehan, tapi penataan.
Nah, kadar itu inilah program gitu, seperti itu.
Jadi ya sekarang etikanya apa sih dalam konteks.

Bapak tanya kepastian hukum ya.
Ini tadi Bapak nyinggung, oh ini kepastian hukum gimana?
Buat investor kali seperti di Alexis.
Loh, kepastian hukumnya jelas, Pak. Izinnya cuma sampai tanggal segini.
Hukum itu kan sesuatu yang pasti, aturannya mengatakan izin sampai.
Justru ini jelas menurut Anda?
Kita menjadi tidak menjelas kalau misalkan, oh ini izinnya bisa seumur hidup loh.
Tiba-tiba dicabut misalkan.
Nah, itu tidak jelas.
Jadi kalau bicara hukum itu ya parameternya mesti jelas.
Jadi PKL boleh berjualan di trotoar, Bapak?
bisa berjualan di iturtomar bapak
Itu kan tadi saya bilang, program, Pak. Ya,
Nah, itu kan program di Tanah Abang itu.
Ya itu kan untuk sementara, Pak.
Ya, sementara itu ada waktunya, Bapak.
Ya, sementara ada waktunya ya ini.
Sudah pernah diekspos tidak berapa lama waktunya?
Kapan akan berakhir?
Detail saya kurang paham.
Cuma kan sekarang penataan itu sedang terjadi, Pak.
Desain segala macam kan gitu.
Jadi bukan sementara, tapi sementahun.
Kita baru 100 hari, Pak.
Bapak ekspektasinya 100 hari kita mau buat apa, Pak? Gitu loh.
Justru sekarang bagaimana kemudian kita memulainya dengan cara yang baik.
Tanpa harus teriak-teriak, tanpa harus bilang ini anggota DPR semua maling misalkan begitu.
Ini nyindir kepemimpinan sebelumnya ini maksudnya?
Artinya kita melakukan sesuatunya itu, Pak.
Dengan justru dengan sangat beradab gitu loh.
Memperhatikan nasibnya seperti apa.
Nggak main.
Tapi justru PDIP pernah.
Menyebut bahwa komunikasi antara gubernur wakil gubernur harus lebih baik dengan DPRD.
Nah, itu justru sekarang yang terjadi kalau menurut saya.
Sudah lebih baik menurut anda?
Sudah sangat baik, Pak.
Belum baik kalau menurut PDIP.
Ya kalau menurut PDIP belum baik ya.
Tidak apa-apa kan, PDIP kan hanya satu dari sekian fraksi kan begitu.
Tapi yang jelas tidak ada hal-hal yang kemarin mungkin dialami oleh.
Sejarah DPRD kamilah yang tahu.
DPRD pasti kami lebih tahu. Nah,
Lebih tahunya bagaimana komunikasinya, Pak?
Sampai dengan hari ini, selalu saya katakan.
Tidak ada pertemuan bersifat informal maupun formal dengan gubernur dan wakil gubernur.
Sampai dengan 100 hari ini.
Kecuali pertemuan di rumah.
Morning di rumah ketua DPRD saat itu.
Sampai dengan detik ini, fraksi-fraksi yang jumlahnya ada 10 fraksi itu kita belum pernah sekalipun kita diajak bicara.
Bagaimana menata Jakarta 5 tahun ke depan arahnya ke mana, kita sama.
Formal, informal tidak pernah?
Hanya satu kali bertemu Coffee Morning tadi?
Di rumah ketua dewan.
Saat itu karena apa?
Gonjang ganjing saat itu persoalan paripurna istimewa atau tidak istimewa.
Itu tuh persoalan.
Mungkin Pak Gembong yang nggak diajak barangkali Pak.
Boleh Bapak menyampaikan seperti itu.
Boleh Bapak juga sampaikan kepada fraksi-fraksi yang lain.
Faktanya sampai dengan hari ini tidak ada.
Itu komunikasi yang baik dari mana?
semua fraksi ini
Bandingkan dengan, oh kecuali nggak tahu partai fraksi pendukung.
Fraksi yang lain tidak.
Saya tadi siang baru bersama sama fraksi Nasdem.
Tidak pernah juga mengaku.
Ini 100 hari.
Baru satu kali ketemu.
Di rumah ketua dewan.
Saat itu menjelang pelaksanaan paripurna istimewa.
Kan gitu loh.
Saat itu kan sedang gonjang ganjing.
Istimewa atau enggak kan saat itu kan gitu loh.
Baik, apakah gara-gara ini kemudian ada interpelasi karena tidak pernah diajak ngomong?
itu kan itulah
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Sebelum lanjut ke bicara program per program ya.
Tetapi ini menjadi menarik ketika terungkap dalam 100 hari ini.
Paling tidak menurut PDI Perjuangan Pak Gembong Warsono.
Belum ada lagi komunikasi dengan.
Antara gubernur, wakil gubernur dengan DPRD DKI begitu.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ini apakah kemudian mampat sehingga kebijakan seperti Tanah Abang tidak pernah dikonsultasikan?
Begitu paling tidak dengan DPRD.
Jadi begini, Pak.
Komunikasi politik itu kan banyak bentuknya, Pak ya.
Ya, banyak bentuknya.
Ketika kemudian kita lakukan rapat dengan komisi antara Pemda dengan DPRD itu pun juga komunikasi.
Di antara Pemda dengan.
DPRD kan Pak, kan begitu ya.
Melalui rapat-rapat itu kan komunikasi.
Buktinya alhamdulillah kita bisa segera menyelesaikan APBD tepat waktu, Pak.
Kan gitu loh.
Maksud Anda itu salah satu wujud komunikasi yang baik.
Komunikasi yang baik, Pak.
Yang sebelumnya bisa sampai molor hampir setengah tahun, Pak.
Di zaman Pak Ahok maksudnya nih ya.
Saya nggak tahu, Pak, ya.
Ya, yang Ya kan yang molor dia Pak Ahok.
Kan bukan rahasia lagi Pak itu Pak.
Udah, makanya artinya apa?
Artinya saluran komunikasi kita baik sudah, Pak.
Jadi artinya ya artinya kalau personal, komunikasi personal kan masing-masing punya kesibukan.
Barangkali belum ketemu waktunya saja.
Tapi Pak Gembong tadi mengaku beberapa fraksi yang kan Pak Gembong DPR dia tahu kan.
Tapi kan Pak Gembong itu kan satu dari sekian banyak anggota DPRD kan kita nggak tahu Pak gitu ya. Saya.
Saya sih punya persepsi baik aja ya, barangkali belum ketemu waktunya kalau untuk Pak Gembong ya, barangkali begitu ya.
Tapi intinya kalau dari sisi kelancaran program-program ya, terus kemudian tadi APBD bisa selesai, nanti insya Allah RPJMD juga itu sama-sama selesai.
Terus kemudian bagaimana proses penarikan raperda bisa baik juga. Itu kan, itu kalau menurut saya itulah komunikasi yang.
Maksudnya ada ukuran ukuran komunikasi itu diukur dari program yang berjalan itu?
Saya kira begitu. Termasuk.
Yang tadinya kontroversial pun dia dengan pihak Kementerian Dalam Negeri kan akhirnya kita guyup kan.
Itu dengan Kementerian Dalam Negeri.
Enggak termasuk DPRD kan gitu loh.
Ya anggaran kita disetujui kan salah satu kepercayaan.
Kalau ukurannya begitu bagaimana Pak Gembong?
Itu kan kita bukan menyetujui kok.
Untuk TGUPP fraksi PD Perjuangan tidak menyetujui alokasi anggaran 28.
Kalau fraksi PDIP kan ya beda.
Persoalannya adalah itu adalah di Kemendagri.
Kemendagri juga tidak konsisten.
Ketika evaluasi awal kan tidak boleh.
Akhirnya begitu evaluasi kedua, akhirnya dibolehkan dengan ditempelkan dalam SKPD.
Alokasi anggaran TGUPP itu.
Maka ketika rekrutmen TGUPP tidak transparan, maka menimbulkan persoalan.
Ini kan barang pengadaan barang dan jasa ini.
Nggak boleh itu hanya sekedar memenuhi janji-janji dia merekrut.
Orang-orang timnya dia.
Kalau disebutkan Kemendagri tidak konsisten tadi, berarti kan memang ada komunikasi.
Ya bisa saja.
Gubernur melakukan komunikasi dengan Mendagri.
ya karena itu sudah kebuka komunikasi
Atau fraksi PDI Perjuangan saja?
Ketika awal kita usulkan ke Mendagri.
Kan gitu loh.
Kemudian dievaluasi oleh Kemendagri.
Evaluasi Kemendagri adalah menolak alokasi anggaran TGUPP.
Karena itu timnya gubernur.
Maka alokasi anggarannya diminta untuk ditempelkan dalam anggaran operasionalnya gubernur.
Itu yang pertama.
Dengan bahasa seperti itu dari Kemendagri.
Maka mungkin gubernur melakukan lobby ke Kemendagri.
Itu ditempelkan alokasi anggaran 20, sekian, 28, sekian miliar itu ke Bappeda.
Ini kan oke bolehlah saling klaim.
Kita tidak bisa membuktikan juga.
Tidak, secara lancar atau tidak.
Tapi ada muncul paling tidak pengakuan yang berbeda.
Kalau Anda melihat ini bagaimana dalam 100 hari kondisinya masih begini?
Ini wajar atau bagaimana?
Ya tentu kalau kita melihat ini kita sebenarnya juga agak prihatin sebenarnya ya.
Berarti kan masih ada persoalan yang belum selesai di periode sebelumnya dengan sekarang.
Nah, ini nanti akan terpaut dengan apa? Dengan program-program pembangunan kota selanjutnya.
Kalau kita bicara tadi di layar masih ada 7 janji gitu ya.
Di dalam RPJMD ini kan ada 23 janji yang harus dipenuhi.
Yang dalam akan 25 tahun ke depan begitu.
Nah, harusnya kan kita menjadi bahan evaluasi 100 hari ini program program apa yang sudah.
Program-program apa yang belum gitu kan.
Dan program-program apa saja yang menghadapi kendala gitu.
Nah, contoh umpamanya kalau kita bicara umpamanya yang kemarin baru diluncurkan rumah DP 0 rupiah.
Ini kan banyak sekali pertanyaan pertanyaan yang timbul gitu.
Terus kemudian yang jadi persoalan juga bagaimana dengan program terdahulu seperti pembangunan rumah rusun.
Rusunawa itu ada 6 lokasi yang tahun lalu harusnya sekarang ini sudah ada progres.
Maret bahkan juga Juni besok itu harusnya selesai.
Walaupun bukan program kampanye, tetapi tetap harus dilanjutkan.
Betul, kan kita bicara soal hunian gitu.
Bicara bukan siapa gubernurnya.
Ini kan juga harusnya kita perlu juga evaluasi di samping tadi yang hunian vertikalnya tadi gitu.
Jadi ada program yang harus kita kejar.
Kemudian yang kedua, kalau kita bicara tadi.
Bicara OKO trip namanya.
Ini kan kita bicara soal pembangunan pola makro transportasi terpadu sebenarnya.
Nah, jangan diganggu dengan kegiatan-kegiatan atau program-program kegiatan yang justru menjadi kontraproduktif.
Seperti apa misalnya?
Tadi kalau kita bicara becak mamanya.
Ini kan itu nggak nyambung dengan oko trip tadi ya?
Nggak nyambung dengan OKO Trip, tidak nyambung dengan pola transportasi terpadu.
Nah, akibatnya apa?
Energi kita nanti habis hanya untuk bahas di situ dengan berkutat kepada aturan hukum gitu.
Nah, ini PR PR yang harusnya juga.
Mestinya SKPD yang terkait itu memberikan semacam bantuan bahwa kita ini sudah punya loh Pak.
Nah, gitu kan.
Artinya jadi kalau kita bicara becak pasti dinas perhubungan yang harus berkenan gitu kan.
Jangan sampai nanti dibuat.
Tapi kalau baca tadi konteksnya wisata tadi bagaimana?
Tadi di dalam Perda Nomor 8 tahun 2007 kan tidak menyebutkan itu hanya di kampung wisata.
Namanya perda itu kan untuk seluruh wilayah DKI tadi maksud saya.
Diskriminatif, tidak parsial.
Nah, itu yang harusnya jadi pertimbangan juga gitu.
Jangan sampai nanti keluar aturan baru.
entah itu per gub atau per gub
Atau perda yang lain yang membawahi payung tentang becak umpamanya.
Ini energi kita habis di situ.
Paling tidak 100 hari ini sudah ada penilaian terlihat tabrakan, Pak.
Program yang antara oko trip dengan becak tadi.
Kami segera kembali untuk mengulasnya.
Tidak banyak sisa waktu di segmen ini, Pak Ririk.
Bisa mengomentari apa yang disampaikan Pak Nirwono tadi terkait dengan OKO Trip becak.
Tapi saya ingin bertanya juga.
Dalam 100 hari ini begitu, menurut Anda apakah sudah clear?
Orang mungkin bicara mewujudkan janji dan lain sebagainya.
Tapi mungkin dalam 100 hari ini sudah clear tidak?
Visi arah pembangunan yang akan dicapai oleh Pak Anies dan Pak Sandi ini sudah jelas tidak menurut Anda?
Ya, yang jelas di awal kampanye maupun di awal pemerintahan Pak Anies Sandi.
Sudah jelas directionnya gitu ya.
Bahwa itu sesuai dengan janji kampanye dan tiga program besar ya.
Sudah sangat kelihatan.
Rupiah menunjukkan affordable living.
Jadi semua itu bermuara pada tiga ya.
Ya, termasuk program-program yang ada.
job creation dan apa contohnya yang paling tidak sekarang kelihatannya
Itu kan masif, Pak.
ya masif ya
Ya, masif ya.
Targetnya pun insya Allah bisa tercapai.
Lapangan pekerjaan itu akan tersedia dari OKOC itu ya?
Ya OKOC, terus kemudian ya termasuk ya tadi pilihan pekerjaan.
Termasuk menjadi tukang becak pada saat apa namanya.
Pariwisata itu bagian dari pilihan.
Jadi semua pilihan.
Education belum terlihat ini ya?
Education kan ini Pak, KJP Plus itu.
KJP Plus itu kan.
Penyaluran untuk yang 2007 yang masih programnya gubernur sebelumnya itu baru akan selesai Mei, Pak.
Jadi untuk yang plusnya itu Pak nanti itu baru mulai Juni.
Jadi sudah ada ya?
Sudah ada.
Jadi apa namanya, penghabisan anggaran dari yang gubernur sebelumnya itu bulan Mei. Jadi baru akan terasa nanti Juni, Pak.
Ya, Juni itu aduh luar biasa nanti, Pak.
Hari, apakah PDIP berharap semua sudah terwujud, paling tidak program-program yang dikampanyekan dan sering diulang-ulang.
Ataukah Anda berharap sebenarnya PDIP sudah melihat Anies Sandi ini punya arah yang jelas atau tidak dalam 100 hari?
Nggak objektif juga kalau PDI Perjuangan menuntut semua harus selesai dalam waktu 100 hari.
Oke, realistis berarti ya.
Nggak mungkin lah. Tetapi dalam waktu 100 hari ini harusnya warga Jakarta bisa dipertontonkan oleh Pak Anies Sandi, kita mau dibawa ke mana.
Artinya pondasi pembangunan Jakarta itu 100 hari sudah nampak.
Yang sekarang ini sudah nampak?
Belum, sama sekali belum nampak.
Tadi job creation.
Orientasinya oke lah, katakanlah bicara oke, oce. Apa sih oke oke?
Oke, oce. Di kecamatan cuman ya kalau bahasa, mohon maaf dengan saya sitir bahasanya teman kita dari
Apa tuh? Partai.
Ada kolega saya itu program cuap-cuap.
Program siap di tingkat kecamatan.
Sosialisasi sosialisasi yang sebenarnya tidak jelas juntrungannya.
Kenapa saya katakan tidak jelas kecenderungannya?
Setelah sosialisasi, toh mereka tidak diberikan suntikan modal juga.
Persoalan kita adalah bagaimana memberdayakan mereka itu kan perlu suntikan modal.
Nah, ketika ada persuntikan modal yang menjadi persoalan adalah bunganya juga besar juga.
Itu loh, Mas Indra.
Jadi di sinilah dari teman kita Demokrat menyampaikan seperti itu.
Enggak, ini program cuap-cuap aja.
Saya hanya menyitir, mohon maaf gitu loh.
Tetapi setelah kita
Tapi Pak Gembong lihat sendiri memang cuma cuaca.
Saksikan faktanya adalah mereka seperti itu.
Mereka tidak diberikan bantuan modal juga.
Padahal janji kampanyenya adalah mereka diberikan suntikan modal kepada.
Kalau itu dikatakan.
Tahapnya memang masih dalam tahap sosialisasi dulu bagaimana?
Sosialisasi kan harus ada jelas arahnya.
Ketika sosialisasi tingkat kecamatan kan.
Oh, nanti akan begini Bapak Ibu.
Sampai punya usaha ini nanti Pemprov akan melakukan ini.
Sampai punya usaha ini, Pemprov akan lakukan ini.
Kan seperti itu.
Sehingga ketika orang datang sosialisasi akan tahu gambarannya mau ke mana.
yang sekarang belum kesana ya
Nggak ada, Mas.
Oke, jadi masih
Makanya saya katakan saya belum melihat gambaran 5 tahun ke depan.
Kita mau ke mana gitu.
Walaupun Pak Riri mau menjawab.
tapi memang waktunya sudah habis ya
Singkat saja Pak Nirwono catatan Anda.
Kira-kira sudah terlihat belum 100 hari ini.
Sudah terlihat atau belum terlihat sama sekali.
Atau ya sudah mulai terlihat jelas.
Tapi masih mungkin melanggar aturan aturan yang ada.
Ya, secara umum ada tiga catatan.
Yang pertama, Bappeda saat ini sedang menyusun draft RPJMD ya.
rencana pembangunan jangka meninggara daerah dua ribu tujuh belas dua ribu dua puluh dua
Di situ akan terbacakan visi, misi, dan 23 janji kerja yang akan diwujudkan dalam 5 tahun ke depan.
Nah, ini nanti satu tahun mungkin kita baru bisa menilai.
Apakah 23 janji yang kemarin sudah diumumkan dalam RPJMD tadi sudah dilakukan?
Nah, yang terpenting bagi kami adalah berbekal nanti RPJMD.
Sebaiknya dalam menata kota kita harus beretika.
Karena kita mengajarkan kepada masyarakat juga untuk tertib kota.
Tertib kotanya, bahagia warganya.
Nah, itulah yang kemudian.
sudah mengarah ke sana tidak
Belum, kalau kita bicara diskusi panjang banyak sekali pro kontra sebenarnya.
Nah, kita harapkan dengan adanya nanti RPJMD yang dipublikasikan kepada masyarakat.
Masyarakat akan tahu persis 5 tahun ke depan Jakarta akan dibawa ke mana.
Silahkan nanti dinilai apakah sesuai atau tidak.
Oke, tapi layak diberi waktu, diberi kesempatan lagi.
Atau diinterpelasi lanjut ke angket kalau menurut.
kalau secara teknis memang seratus hari kan belum bisa memberi penilaian secara umum
Kita harus fair di situ.
Pada Oktober tepat satu tahun kita akan bisa membaca sebenarnya ke arah mana.
Dan bagaimana praktek di lapangannya, Mas.
Baik, kita ucapkan terima kasih kepada Pak Nirwono, Pak Rikrik.
Dan juga Pak Gembong.
Kita lihat, kita beri kesempatan dulu kerja dari Anies Sandi ini.
Tapi 100 hari paling tidak inilah diskusinya.
Ada pro kontra, ada yang suka dan ada yang tidak suka, ada yang puas dan ada yang belum puas.
Terima kasih atas waktunya malam hari ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
sertaplah bersama prime news